Konferensi tingkat tinggi G20 di Bali baru akan diadakan pada Oktober 2020.
Namun rangkaian dalam presidensi G20 di Indonesia telah dimulai sejak Desember 2021 lalu.
Total ada 183 pertemuan yang akan diikuti oleh lebih dari 20 ribu delegasi.
Pertemuan tingkat menteri, 17 pertemuan Sherpa tingkat deputi, 56 pertemuan working group, dan 90 pertemuan engagement group.
Sementara KTT G20 di Bali akan dihadiri 429 delegasi dari 39 negara dan organisasi internasional.
Menurut Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik Kemenkominfo Usman Kansong,
Pada dialog Forum Merdeka Barat 9 Rabu siang,
Pemerintah mengalokasikan dana.
Hingga 7 triliun rupiah untuk persiapan Indonesia yang menjadi pemegang presidensi G20.
Ada beberapa manfaat langsung.
Yang pertama adalah peningkatan produk domestik bruto.
Ini 7 triliun lebih.
Karena terjadi peningkatan belanja negara.
Belanja negara untuk persiapan G20.
Manfaat juga akan dirasakan pelaku.
UMKM di 25 daerah.
Yang menjadi tuan rumah perhelatan presidensi G20.
Salah satunya kota Solo, Jawa Tengah.
Yang menjadi salah satu tuan rumah Trade Industry and Investment Working Group.
Atau TIIWG pada akhir Maret dan Juni mendatang. ܐܝ.
Sana juga akan ada semacam showcase pameran.
Yang ditujukan disediakan kepada UKM-UKM di Kota Solo.
Dan ini nantinya.
Tentunya para delegasi juga akan bisa.
Terkait produk-produk UKM yang ada di Solo.
Mengacu pada hitungan Kementerian Koperasi dan UKM.
Presidensi G20 dari Desember 2020.
Sampai KTT usai Oktober 2022 mendatang.
Terdapat potensi pendapatan sebesar 1,7 triliun rupiah.
Dari sektor industri UMKM.
Mahardika Utama, Jakarta.